Dan sarankan, Den, saya sudah mencari tahu tentang Subaka.
Dan sebenarnya dia itu orang baik, Dan.
Hanya saja dia terlalu percaya pada Asih dan Pina.
Dua orang itulah yang biang kerok di sini.
Saya ada rencana, Pak. Rencana. Ayo, Pak.
Jadi masalah perseteruan kalian di masa lalu itu.
Rebutan soal cewek.
Jangan ikut campur.
Ini adalah urusan ayah.
Bukan saya mau ikut campur.
Tergantung dari perseteruan kalian ini.
Bapak ingin membuat karyawan kami mati kelaparan?
Kang Mas, Kang Mas jangan pura-pura.
Kalau sekarang ini Kang Mas sedang berusaha untuk menjatuhkan perusahaan kami.
Omong apa kamu, Damar?
Sudah, aku bawa pulang aja.
Maaf, Pak. Bapak belum boleh pulang sebelum masalah ini selesai, Pak.
Jadi kalian berdua tidak mau berdamai?
Ya sudah kalau begitu.
Kalau kalian berdua tidak mau berdamai, selesaikan secara jantan.
Awaknya diculik.
Ini pasti kerjaannya si Gandul.
Ayo selamatkan dia, jangan sampai Pak Baka celaka.
Kamu tenanglah, Asih. Tak perlu panik begitu.
Udah sana kamu berangkat. Ayo aku mohon padamu, Binar, selamatkan dia.
Aku juga minta maaf, Mas.
Nah, kalau damai kan lebih enak, karena damai itu kan indah.
Nanti malam kita makan bersama di rumahku ya. Aku punya seorang anak perempuan cantik.
Namanya Jonggrang. Siapa tahu kita bisa

Pak, lebih baik kita bicara soal bisnis saja, Pak.
Iya, sebetulnya saya sudah pengen menggendong cucu dari anak saya.
Aku juga pengen punya cucu.
Maaf Bapak-bapak, sekarang saatnya kita menandatangani perjanjian.
Sekalian saja tulis, Jaya.
Bahwa aku menjamin anak buah.
Aku tidak akan mengganggu perkebunan teh Pak Damar.
Sudah saya masukkan, Pak Bakar.
Itu artinya perkebunan saya juga milik perkebunan Kang Mas.
Kalau kita jadi besanan.
Parno, cepat bawa mobilnya. Cepat.
Pak Subaka! Pak Subaka!
Asih! Asih, cepat buka pintunya, Asih. Ada apa, Pinan?
Kak. Ayo, Bapak masuk. Ayo. Kenapa dia bilang? Kenapa bilang?
Bibi, Bi. Iya, Mas.
oh pak dia benar
Beritahukan.
Telah meninggal. Iya.
Tidak usah kau tangisi lagi dia, Asih.
Karena dia cuma seorang pengkhianat.
Dia telah mengkhianati kita.
Dia telah menandatangani kerjasama dengan Pak Damar.
Untuk menyatukan perkebunan.
Kamu sudah menolak cintaku.
Dan sekarang kamu akan memberikan semua perkebunan.
Pada orang lain.
Ini tidak mungkin terjadi.
Ini tidak mungkin.